Presiden Joko Widodo mengucapkan bela sungkawa mendalam atas meninggalnya mantan Presiden Kuba, Fidel Castro.
Mantan orang nomor satu Kuba tersebut meninggal Sabtu 26 November pukul 22 lebih 29 malam waktu setempat.
Fidel Castro tercatat menjadi pemimpin negara komunis Kuba selama 50 tahun sebelum adiknya Presiden Raul Castro mengambil alih tongkat kepemimpinan pada tahun 2008 yang lalu.
Pemimpin revolusi Kuba ini akhirnya tutup usia pada usia 90 tahun.
Menyampaikan duka cita yang mendalam kepada pemerintah dan rakyat Kuba atas meninggalnya Bapak Fidel Castro.
Mantan Presiden Kuba pada hari Sabtu 26 November 2016 yang lalu.